Papi, Papi belum tidur kan?
Please sign ya surat ini.
Ini cuma surat dari sekolah Era aja.
Udah dong, Pi.
Tanda tangan aja deh.
Wah, kagak bener nih.
Opi ngapain sih ngikutin gue terus?
Gak ngerti gue lagi kerja apa?
Kamu ngapain sih ngikutin aku terus?
Kamu gak lihat apa aku lagi kerja, hah?
Gimana aku bisa dapat pelanggan, Pi, kalau kamu ngikutin aku terus?
Ki, aku tuh cuma mau.
Aku gak mau dengerin penjelasan kamu lagi ya.
Sekarang kamu pulang, aku mau kerja.
Dan kalau kamu udah maafin aku janji aku akan pergi.
Dan aku nggak akan ganggu kamu kerja.
Kamu tuh ngeselin ya lama-lama.
Aduh, Pi, maafin Abi ya, Pi ya.
Gara-gara aku kamu jadi kayak gini.
Pi, jangan tinggalin aku, Pi.
Pi, aku cinta banget sama kamu, Pi.
Pi, Opi, Opi bangun dong, Pi.
Akhirnya aku tahu.
Kalau Lucky itu sebenarnya udah maafin aku.
Kamu beneran cinta sama aku?
Kamu pura-pura pingsan.
Dasar kamu ya. Ki, Luki. Au!
Tolongin aku ya, aku nggak bisa bangun.
Alah, itu paling akal-akalan kamu doang.
Enggak, aku serius, aku nggak bisa bangun.
Kok dia nggak ngejar kayak tadi ya?
Kamu beneran sakit?
Ya iyalah, masa bohongan.
Aku pikir kamu bercanda tau gak?
Kamu nggak boleh ngelakuin hal itu lagi.
Kalau kayak gini dibawa ke patasan aja.
Kira aku bantu bersihin.
Pi, Papi, Papi belum tidur kan?
Ini cuma surat dari sekolah Era aja kok.
Udah dong, Pi.
Tanda tangan aja deh. Ah.
Time. Aduh, surat wasiatnya dari tangan aku.
Yang, kamu nggak panas?
Eh, gimana caranya ya?
Supaya biar bisa dapat pelanggan banyak.
Bentar, aku pikirin dulu.
Tapi jangan sampai kamu bayar anak jalanan lagi.
Ya enggak lah.
Aku juga gak mau kamu marah lagi sama aku.
Gimana kalau misalnya kita itu berteduh di bawah pohon yang rindang banget?
Jadi biar pelanggan-pelanggan kamu gak kepanasan semua.
Terus nanti aku aja yang
nanti aku aja yang nawarin jasa jasa cukur kamu ke orang orang yang lewat
Ada orang lewatnya ya.
Yang rambutnya mau dicukur.
Dijamin harganya murah dan hasilnya pasti bagus kok.
Cukur rambut, cukur kumis, cukur ketiak.
Serius kenapa sih?
Yang rambutnya mau dicukur.
Santai.
dia mau ketes ketes
Ini obat dosis 3.
Jadi kalau si bule.
Itu minum.
Bakal koma.
Kalau.
Rencana kita bakalan berhasil dong.
Ya udah cepet kasih.
Ih, sabar.
Kesabaran banget sih.
Mangap.
Mulu tuh.
Gue sentil lu.
Tahan, tahan, tahan, tahan, tahan.
Telen tuh ya, telen.
Dari tadi kayak kelamaan.
Gimana keadaan suami saya?
Kesehatannya semakin membaik.
Aduh, makasih ya dokter ya.
Iya, makasih ya, Dok.
Baik juga tuh dokter.
Mudah-mudahan dia bener-bener sehat.
Kenapa jadi kayak gini?
Kok tangannya lemes banget?
Ya Allah, gimana nih?
Kok bukannya malah baik kok.
Malah jadi kayak gini.
Ya ampun nih babe lu nih.
Aduh, Babe lu nih.
Sekarang lu.
Panggil ambulan aja deh.
Aduh, iya, Pak.
Cepetan kirim ambulance.
Soalnya dari aku sakit.
Cepetan ya, Pak.
Ambulans buat siapa?
Ini buat Daddy.

Siapa yang suruh kamu?
Siapa yang suruh kamu panggil ambulans?
Dasar nih orang kayak begini tambah sakit.
Gak taunya malah tambah parah.
Gimana sih lu?
Dia juga nanti sebentar lagi sembuh.
Dia kan udah dikasih obat sama dokter.
Dasar sapi lu.
Dokter lu ngobatinnya kagak becus, tau nggak?
Awas ya kalau kamu berani-berani bawa dia ke dokter.
Mengapa? Ada larangan?
Gue yang bawa, dia laki gue.
Kurang ajar kamu ya. Jangan kurang ajar lu yang macem-macem.
Udah pokoknya.
lu yang macem macem
kayak amir yang suruh datang

Kurang ajar.
Au! Au! Au!
Kurang ajar kamu.
Oman.
Ra, udah lu tenang aja ya, Ra ya.
Udah Glenn, mendingan kamu tenangin Era aja ya.
Bang Paul udah sadar.
Ya Allah, alhamdulillah.
Bang Paul udah sadar.
Saya menemukan adanya kandungan racun yang sangat berbahaya.
Berarti selama ini ada yang meracuni saya?
Kita harus secepatnya ngilangin barang bukti yang ada di kamar Paul.
Ini urusannya kalau polisi tahu gue yang ngeracunin.
Hei, dasar peradil lu tuh.
ya ini absurd